Partai Demokrat meminta Polri tidak mempolitisasi dugaan korupsi pembangunan Masjid Al-Fauz.
Yang diduga menyeret calon wakil gubernur Silviana Murni.
Demokrat meminta proses hukum harus berjalan adil tanpa intervensi politik.
Fraksi Demokrat akan meminta penjelasan Kapolri dalam rapat kerja bersama Komisi Hukum DPR.
Untuk menjelaskan penanganan kasus ini.
Tentunya kami kaget sekali kok ada permasalahan seperti ini.
Seolah-olah ada hal yang harus dicari-cari.
Dan ini kebetulan Bu Silvi kan sebagai calon wakil gubernur.
Sehingga tentunya akan mempengaruhi suatu performa apabila ini juga dilaksanakan suatu permasalahan-permasalahan.
Yang apabila itu berkenaan dengan beliau. Bukti.